Wah, ini udah bisa.
Indonesia diberkati kekayaan laut yang melimpah.
Beragam jenis hidangan laut tersedia, termasuk kerang.
Bagi beberapa orang, rasanya kurang lengkap jika tak menyantap kerang ketika sedang menikmati hidangan laut.
Rasanya enak ya, gurih.
Lezat gitu dan murah ya.
Ada beragam jenis kerang dan olahannya yang disajikan salah satu restoran di Jakarta.
Yang pertama adalah kerang macan yang dimasak dengan bumbu lada hitam.
Kerang ini memiliki bentuk yang menyerupai bekicot dan kerap menjadi sajian di restoran mewah Eropa.
Selanjutnya, kerang bambu saus tauco.
Kerang yang satu ini cukup unik.
Baik dari bentuk maupun rasanya.
Memiliki rasa yang manis, kerang bambu cocok dimasak dengan bumbu rempah yang melimpah.
Berikutnya, kerang batik yang dimasak dengan bumbu cabai hijau.
Kerang batik memiliki cangkang bermotif seperti batik dan memiliki daging berwarna putih dengan rasa manis dan gurih.
Yang bila dipadukan dengan bumbu cabai hijau akan semakin terasa kelezatannya.
Ada juga kerang kampak atau kerang simping.
Kerang ini memiliki daging berwarna putih, berukuran lebih besar dengan tekstur yang halus.
Kerang yang dalam bahasa Inggris dikenal dengan nama scallop ini agak sulit ditemukan di kaki lima karena harganya yang cukup mahal.
Satu lagi kerang yang bisa Anda nikmati adalah kerang abalon.
Kerang ini merupakan salah satu menu mewah dalam kuliner Tionghoa.
Menurut ahli gizi, kerang merupakan salah satu jenis makanan yang memiliki kandungan protein yang tinggi akan asam amino yang mudah dicerna.
Kerang juga mengandung asam lemak omega 3 yang baik bagi kesehatan jantung.
Selain itu, kerang juga kaya akan vitamin B12 dan zat besi.
Meski begitu, kerang juga berbahaya jika dikonsumsi secara berlebihan.
Nah, dikatakan kalau kita mengasup mikronutrien seperti vitamin B12 dan zat besi ini dalam jumlah yang
Berlebih setiap harinya, itu akan menimbulkan berbagai masalah kesehatan.
Yang paling dasar itu kesehatannya itu kesehatan pencernaan.
Tetapi kemudian sangat berpengaruh juga pada proses metabolisme lainnya.
Ahli gizi menganjurkan konsumsi kerang dibatasi satu porsi setiap hari, maksimal 3 kali dalam seminggu.
Selain itu, pastikan kerang yang dikonsumsi tidak berasal dari perairan yang tercemar.
Karena kerang dapat menyerap kandungan merkuri di air.
Berbahaya jika dimakan. Arya Dita Utama, Septiadi Pradana,